Berita itu bukan fitnah.
Maksud kakak apa sih? Aku nggak ngerti.
Kalau kita lihat kelakuan kamu selama ini,
Yang suka asal dan gak punya aturan.
Bisa aja berita itu benar.
Dan bukan fitnah dari Tante Fresa.
Berarti tadi dia betul-betul nggak ketemu sama Winona.
Pasti dia ngadu sama Jody soal tadi.
Kita lihat aja perkembangan besok.
Sekarang keadaannya sudah mulai membaik.
Pacaran jalan terus.
Mama itu benar juga.
Kalau memang aku menikah dengan Winona sekarang.
Karena mereka banyak utang.
Mendingan seperti sekarang ini.
Pacaran jalan terus, mama papa happy.
Ya kan? Tidak ada konflik.
Lah, Jody paling pinter.
Ente manyun aja sih.
Aku bukan mau ganggu kamu.
Muka aku ini berdarah semua. Badan.
Sakit banget. Tolong kamu obatin.
Enggak, bukan, bukan.
Ada sedikit masalah tadi.
Aku ke sini sebagai pasien kamu ya, please, please tolong.
Ini sakit banget katanya.
Iya, sakit banget di sini nih.
Aduh, kenapa muka perempuan gila itu
Mengganggu konsentrasi aku ya?
Aku tadi ketemu perempuan.
Dan nasibnya kasihan banget.
Ya, maaf ya kalau ganggu kamu.
Kalau kasihan, nikahin aja.
Kayaknya kamu udah selesai.
Oh iya, terima kasih.
Ini tadi perawatannya.
Nanti kalau ada apa-apa kamu kabarin aku.
Iya, pasti nanti saya telepon.
Hati-hati ya, kamu sendirian di ruangan kan.
Ibu kayaknya nggak rela deh ngeliat kamu seperti ini.
Cuma ngebelain keluarga sombong itu.
Bu, udahlah.
Luka kecil, Bu.
Yang penting, Bu, ya.
Tadi aku udah diobatin.
Ada dokter cantik, Pak.
Cantik banget, Bu.
Tangannya halus banget.
Sebentar lagi sembuh lukanya.
Kamu kok masih bisa cengengesan gitu sih?
Ibu khawatirnya aja setengah mati, tau nggak?
Lagi ngapain sih kamu ngorbanin diri sampai kayak begini?
Mending kalau mereka berubah.
Mending kalau mereka bilang terima kasih.
Kalau nolongin seseorang, kan kita nggak harus minta tanda terima kasih atau imbalan.
Yang penting kita ikhlas.
Biar Allah yang bales lah. Halo? Saya dengan Pak Irinsa. Ini dengan siapa ya, Mas? Saya dari Bank Perdana.
Saya tahu dia ada di rumah.
Bilang sama dia, hutangnya sudah jatuh tempo sejak minggu lalu.
Kalau hari ini tidak dilunasi juga,
Jangan salahkan saya mengobrak-abrik rumahnya.
Aduh, Pak, gimana nih, Pak, kalau sampai mereka datang ke rumah?
Mama kan malu banget, Pak.
Jalan yang terbaik adalah mengawinkan Winona dengan Jody.
Nih, Papa Mama lihat.
Udah jelas kan sekarang, Pak?
Gimana teganya?
Tante Fresa tuh memfitnah aku.
Dan sekarang Papa masih mengharapkan uang dari keluarga Jody.
Setahu Mama sih, Tante Fresa nggak sejahat itu kok.
Jangan kamu pikirkan masalah berita ini.
Yang kamu harus pikirkan adalah masalah keluarga kita.
Jalan yang terbaik adalah kamu pergi ke rumahnya mamanya Jody.
Papa nggak lihat gimana mereka memperlakukan aku?
Dan sekarang Papa bilang aku apa? Drama queen.
Dan Papa tetap pengen aku minta maaf ke Tante Fresa demi

dia sudah meminta mama judi
Nona.
Kamu jangan lihat mamanya.
Yang penting Jody.
Ya namanya juga orang lagi kesel ya wajar aja kalau dia marah.
Nanti kalau kamu sudah menikah dengan Jody dan kamu punya anak,
Mamanya pasti juga akan luluh.
Mama sama papa tuh udah bener-bener kelewatan.
Ya. Kalaupun
jodinya akan kelewatan
jodinya akan kelewatan

Mah, itu pun karena aku cinta sama dia, bukan gara-gara harta.
Lagian emang gak ada cara lain apa yang lebih terhormat untuk menyelamatkan keluarga kita?
Jangan kamu ngomong soal masalah martabat di sini.
Dalam kondisi apa pun, kita harus memakai semua cara.
Itu yang Papa pakai dalam bisnis Papa, tahu? Papa, kalau udah seperti ini, mana berani Winona itu berhubungan.
Jody. Memangnya dia pikir gampang lawan aku. Tapi bagaimana kalau
Jody itu tetap nekat berhubungan dengan Winona. Nggak mungkin, Pak. Jody selalu nurut sama aku. Nona! Jangan-jangan berita itu bukan fitnah.
Kalau kita lihat kelakuan kamu selama ini,
Yang suka asal dan gak punya aturan.
Bisa aja berita itu benar.
Dan bukan fitnah dari Tante Fresa.